Seorang pria di Kecamatan Sukamakmur, Kabupaten Bogor diduga membunuh anggota keluarga mantan istrinya.
Selain membunuh, pelaku juga membakar rumah korban.
Akibatnya dua orang ditemukan tewas terpanggang dan satu orang kritis dengan luka bacok.
Sementara seorang pria yang diduga pelaku ditemukan tewas gantung diri.
Dua jasad korban dugaan pembunuhan ini masih terbujur di Puskesmas Sukamakmur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Selasa siang.
Keduanya ditemukan tewas dalam kebakaran rumah di Kampung Cijurey, Desa Sukaharja pada Senin lalu.
Mereka berinisial J dan S, yakni mertua dan suami Cicih Yuningsih.
Cicih Yuningsih sendiri juga ditemukan dalam kondisi kritis, penuh luka bacok di bagian dada.
Udah hangus, udah nggak teridentifikasi ya, sudah bakar lah gitu semua ya, hampir 100% udah nggak kelihatan. Hmm, hmm, hmm, hmm. Oke, untuk total korban sendiri ini ada berapa, Pak? Ada tiga, yang satu istrinya, yang satu suaminya, si istri, yang satu mertuanya. Tiga korban ya. Oh.
Sementara di dalam kandang pakan ternak, tak jauh dari lokasi kejadian,
Seorang pria berinisial TS juga ditemukan tewas gantung diri.
TS adalah mantan suami Cicih Yuningsih.
Diduga TS bunuh diri usai membunuh dan membakar rumah keluarga mantan istrinya.
Pelaku TS diduga nekat membantai para korban.
Lantaran kalap karena mantan istrinya yaitu Cicih Yuningsih menikah lagi.
Mantan suaminya itu mendatangi para korban, kemudian melakukan pembunuhan.
Untuk pelakunya sendiri dan?
Untuk pelakunya sendiri.
Pelakunya sendiri kemudian melakukan aksi bunuh diri setelah melakukan kejahatan tersebut.
Hingga kini polisi masih menyelidiki motif pasti di balik pembantaian serta pembakaran rumah tersebut.
Sementara korban Cicih Yuningsih.
Masih harus menjalani.
Menjalani perawatan intensif di RSUD Cileungsi.
Muhammad Juanda, Bogor.